Tadi kan lagi bareng sama lu.
Jangan bilang lo ngelakuin yang aneh-aneh lagi buat Rena ya.
Udah kamu ngumpet aja.
Bantuin berdiri ya. Enggak usah.
Apa yang udah gue lakuin?
Rena dibawa mobil pickup.
Mau ke mana? Mama.
Pak!
Aku

Di belakang mobil Bapak.
Om Randy, aku takut. Tenang, sayang.
Sekarang kamu aman ya.
Ikut. Bisa ada anak kecil.
Untung belum sempat kebawa jauh.
Kok bisa ya?
Anak kecil masuk sini?
Yaudah ya, cabut.
Randy berhasil nggak ya?
Ngapain Elsa duduk di bawah gitu?
Rena mana ya?
Belum selesai masalah gue sama Nino.
Sekarang muncul lagi masalah lain.
tadi kan lagi bareng ama lu
Loh.
Lo ngelakuin yang aneh-aneh lagi buat Rena ya.
Jawab, Rena mana?
Reina, ternyata kamu secemas itu sama tante.
Padahal tante mau berbuat jahat.
Tante mau memisahkan kamu dari mama papa kamu sekali lagi.
Tante khawatir banget sama kamu.
Aku gak apa-apa kok, Tante.
Untung ada Om Randy.
Rena ada di mobil pick up tadi.
Mas sengaja nyimpen Rena di sana.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Apa Mbak sengaja cari masalah lagi sama Pak Al?
Mau berurusan lagi sama polisi?
Lo emang bener-bener lo ya.
Lu gak ada kapoknya lo ya?
Lu mau nyari ribut sama gue, hah?
lu mau nyari ribut sama gue
Jangan marah sama Tante Frozen.
Om Randy. Jangan marah sama Tante Frozen ya.
Tadi aku sama Tante Frozen main petak umpet.
Terus aku nyumpet di mobil yang tadi.
Ini karena Rena yang ngomong.
Jadi kali ini saya terpaksa percaya sama Anda.
Lain kali jangan biarin Rena berdua doang sama Mbak Elsa.
Iya, Pak Randy.